Kita ke informasi pertama, gelombang tinggi mengakibatkan abrasi pantai Tempur Sari, Lumajang, Jawa Timur.
Akibatnya sejumlah pohon tumbang serta 3 bangunan dan sebuah musola di tepi pantai ambruk.
Abrasi di Pantai Tempur Sari, Desa Bulurejo, Kecamatan Tempur Sari, Lumajang, Jawa Timur ini
Akibat gelombang tinggi dari Jumat hingga Sabtu pagi.
Abrasi ini membuat sejumlah pohon tumbang serta tiga bangunan dan musola di tepi pantai ambruk.
Selain itu, abrasi pantai juga mengakibatkan tanah di bibir pantai habis diterjang abrasi.
Warga pun merasa cemas karena abrasi membuat garis pantai terus bergerak.
Dampak akibatnya itu banyak bangunan yang roboh, miliknya Pak Marji, Pak Jumadi, dan satu milik ikan bakar Kremes itu.
Selain itu ada musola juga ini Pak ya?
Iya, musola ini juga ikut roboh bangunannya.
Ini udah berapa lama sih, Pak?
Abrasi itu awalnya itu pada hari Jumat yang minggu yang lalu, tapi besarnya itu pada hari Sabtunya.
Yang mengakibatkan dari warung-warung ini roboh semua ini, ketiga warung ini dan musola.
Sampai saat ini kondisi pantai sendiri masih cukup tinggi atau mengkhawatirkan seperti apa?
Sampai saat ini ya kalau malam hari ini mengkhawatirkan.
Ombaknya itu tinggi.
Abrasi pantai juga berakibat jumlah wisatawan menurun dari biasanya.
Hal ini berdampak pada ekonomi pemilik rumah makan di tepi pantai.
Ya menurun drastis, Mas, karena kan ini diisukan tsunami, jadi orang-orang pengunjung yang biasanya hari libur ini banyak, jadi ya agak takut-takut sedikit.
Berapa jumlah kunjungannya, Pak?
Menurun drastis, Mas, ya. Biasanya pendapatannya satu harinya bisa 100 ribu, sekarang 25 30 aja sudah.
Dampak abrasi pantai ini lebih parah daripada tahun sebelumnya.
Warga berharap pemerintah membuatkan tanggul penahan gelombang tinggi di Pantai Tempur Sari.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.